Dua anggota Polsek Pondok Gede Kota Bekasi menjadi korban pembacokan saat berusaha membubarkan aksi tawuran antar warga Minggu pagi.
Akibatnya kedua korban mengalami luka serius di beberapa bagian tubuh.
Sementara itu, aparat kepolisian telah mengamankan 7 pelaku penganiayaan.
Bripka Slamet Aji dan Iptu Panjang, dua anggota Polsek Pondok Gede, Bekasi mengalami luka serius di beberapa bagian tubuh akibat sabetan senjata tajam.
Keduanya dikeroyok orang tak dikenal saat berusaha membubarkan aksi tawuran antar warga di Gang Celepuk, Jatimakmur, Jati Asih, Kota Bekasi, Minggu pagi.
Korban yang tak berdaya kemudian dilarikan warga ke rumah sakit.

Malam, berdasarkan laporan dari itu nggak ada. Apa entah dia takut, bis itu dia pergi, nggak ngerti kita.
Sementara itu, aparat Satuan Reskrim Polres Metro Bekasi telah mengamankan 7 pelaku pengeroyokan.
Kasat Reskrim Polres Metro Bekasi AKBP Dedi Supriyadi menyatakan masih ada 4 pelaku lain yang diburu polisi.
Sejumlah barang bukti yang diduga kuat digunakan saat aksi pengeroyokan juga sudah diamankan.
Udah ada yang diamanin. Barang bukti udah ada. Kita udah.
Udah nyita 3 barang bukti.
Untuk anggotanya sendiri lagi gimana kondisinya?
Masih di rumah sakit di Kramat Jati.
Masih ini anggota masih di lapangan.
Ntar saya juga mau ke lapangan lagi. Makasih ya.
Makasih, Ton, ya.
Kedua korban yang sebelumnya dirawat di IGD Rumah Sakit Mas Mitra Pondok Gede.
Kini dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati guna penanganan medis lebih lanjut.
Dedy Beben, Bekasi.